Mantan pebulu tangkis nasional Taufik Hidayat menjalani pemeriksaan.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK, Taufik diperiksa terkait kasus dugaan suap dan korupsi di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, Taufik Hidayat masuk ke ruang penyidikan KPK.
Jabatan Taufik Hidayat sebagai staf khusus Kemenpora bidang komunikasi dan kemitraan dari tahun 2016 hingga 2018 diduga mengetahui banyak hal.
Terkait kebijakan dan aturan kemitraan termasuk dana hibah Kemenpora.
Pemeriksaan juga diakui KPK sebagai pengembangan perkara yang ada di ranah Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Dan untuk mengetahui jalannya pemeriksaan, sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di KPK.
Maria, apakah Taufik Hidayat masih menjalani pemeriksaan hingga saat ini?
Selamat siang Elvira, betul sekali.
Saat ini Taufik Hidayat masih berada di ruang penyidikan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan tadi sekitar pukul 10 memang sudah masuk ke ruang penyidikan dan sampai saat ini masih dalam proses pemeriksaan yang dilakukan oleh KPK, Elvira.
Terkait dengan dugaan adanya kasus suap maupun korupsi yang berada di ranah Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Namun kasus atau pemeriksaan terhadap Taufik Hidayat kali ini merupakan pemeriksaan yang tidak terjadwal karena memang baru merupakan.
Penyelidikan perkara saja, artinya ini baru merupakan pengembangan perkara, belum memiliki kemudian tersangka maupun kemudian naik ke penyidikan, tetapi masih dalam proses pengembangan perkara.
Posisi Taufik Hidayat sebagai staf khusus bidang kemitraan dan juga komunikasi Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Diduga menjadi salah satu hal yang ingin digali oleh KPK mengenai bagaimana kebijakan mengenai kemitraan-kemitraan yang dibangun Kemenpora terhadap beberapa pihak.
Termasuk rapat-rapat yang juga dihadiri Taufik Hidayat sebagai staf khusus, di antaranya adalah pertemuan mengenai menurunnya prestasi PBSI setelah adanya Asian Games 2018 yang lalu.
Dan dalam pertemuan ini juga Taufik Hidayat kemudian dihadiri Menpora Imam Nahrawi dan juga sejumlah pejabat KONI dan juga PBSI.
Kemudian tidak hanya itu, Taufik Hidayat juga sempat beradu argumen dengan Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Mengenai Satlak Prima atau Satuan Pelaksana Program Indonesia Emas yang kemudian dibubarkan oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga setelah adanya SEA Games tahun 2000.
Di dalam unggahan Twitter saat itu Taufik Hidayat sempat mengkritisi bagaimana Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Lebih tepatnya kepada Menpora Imam Nahrawi yang kemudian seperti atau dianggap Taufik Hidayat menyatakan bahwa keadaan yang tidak baik.
Dalam perolehan medali dalam SEA Games 2017 ini dikarenakan adanya Satlak Prima yang kurang baik kinerjanya.
Kemudian saat itu Taufik Hidayat sempat menyatakan bahwa dirinya mengetahui proses pendampingan dan juga pengawasan atau wasping.
Yang dilakukan oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga dari A hingga Z, sehingga ia tidak merasa tepat bahwa Kemenpora kemudian menyatakan bahwa.
Adanya kemunduran prestasi.

Lebih dari itu, KPK juga ingin mendalami bagaimana pola atau prosedur dari permohonan proposal-proposal terkait dengan dana hibah di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Elvira, KPK memang tengah mengembangkan kasus ini secara masif setelah beberapa waktu yang lalu juga sempat memanggil pihak dari Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Yaitu Gatot Dewa Broto yang juga diperiksa hingga
kementerian pemuda dan olahraga seharusnya diberikan kepada eslong i
Bukan kepada beberapa pihak atau kepada Sespri seperti itu.
Sedangkan posisi Miftahul Ulum sendiri dalam surat pengangkatannya hanyalah sebagai pegawai honorer di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Yang seharusnya tidak dapat atau tidak bisa diberikan disposisi, terutama mengenai penganggaran dan juga dana hibah yang kemudian dilakukan Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Elvira, dana hibah yang diberikan Kementerian Pemuda dan Olahraga kepada beberapa
Beberapa pihak termasuk kepada KONI ini ada jumlahnya cukup besar.
Dan kemudian untuk KONI sendiri ada beberapa kali pemberian dana hibah.
Di tahun 2018 ada pemberian 50 miliar dana hibah.
Di sini adalah dana wasping atau pengawasan dan juga pendampingan tahap 1 senilai 30 miliar.
Kemudian untuk bantuan kelembagaan senilai 16 miliar.
Dan bantuan operasional senilai 4 miliar rupiah sehingga.
Total keseluruhan dana tahap 1 yang kemudian diberikan oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga terhadap KONI senilai 50 miliar rupiah.
Kemudian ada pemberian bantuan atau dana hibah berikutnya, yaitu pada tahap 2 senilai 17,9 miliar rupiah.
Dan kemudian kemarin menurut juru bicara KPK Febri Diansyah menyatakan bahwa KPK tengah mengusut bagaimana proses disposisi dan juga pengucuran dana hibah Kementerian Pemuda dan Olahraga senilai 50 miliar rupiah.
Atau pada pemberian dana hibah tahap pertama di Kementerian Pemuda dan Olahraga terhadap KONI.
Dalam beberapa sidang yang sudah berlangsung, fakta-fakta persidangan juga mengungkapkan bahwa salah satu terdakwa Ending Fuad Hamidi juga menyatakan memang betul adanya kesepakatan atau VV yang kemudian disepakati antara KONI dengan Kementerian Pemuda dan Olahraga melalui Sespri dari Menteri Pemuda dan Olahraga Miftahul Ulum.
Dan kesepakatan ini mencapai 13 sampai dengan 15.
Persen dari jumlah dana hibah yang kemudian dikucurkan Kementerian Pemuda dan Olahraga terhadap KONI.
Dan juga pada saat persidangan dilakukan atau dalam fakta persidangan juga terbuka bahwa ada 11,5 miliar rupiah yang kemudian diberikan oleh pihak KONI kepada Kementerian Pemuda dan Olahraga melalui tangan Sespri Menpora Imam Nahrawi, yaitu Miftahul Ulum.
Yang tadi saya sebutkan Elvira mendapatkan disposisi mengenai proposal permintaan dana hibah.
Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Kami masih menunggu bagaimana proses yang dilakukan oleh KPK terhadap pemeriksaan Taufik Hidayat saat ini.
Apakah kemudian mendapatkan informasi baru mengenai adanya keterlibatan pihak-pihak lain?
Mengingat posisi Taufik Hidayat pada saat itu adalah staf khusus bidang kemitraan dan juga bidang komunikasi yang dianggap mengetahui dan juga mengerti bagaimana alur kemitraan.
Dan ia juga sempat mengunggah di Twitter bahwa ia mengetahui bagaimana proses wasping yang dilakukan oleh Kementerian.
Pemuda dan Olahraga dari A sampai Z.
Elvira, kembali kepada Anda.
Baik, Maria, singkat saja kita tahu Menpora sudah pernah diperiksa beberapa waktu yang lalu.
Apakah ada agenda kembali pemeriksaan Menpora terkait kasus ini?
Sampai dengan saat ini belum ada informasi mengenai kapankah kemudian Menpora Imam Nahrawi akan kembali diperiksa oleh KPK.
Tetapi yang jelas KPK sempat menyatakan bahwa pihaknya akan melakukan pengembangan dan juga pengusutan.

Sehingga kemungkinan masih terbuka lebar Elvira untuk memanggil siapa saja yang diduga terlibat dalam kasus ini.
Ya, Sarjana langsung dari Gedung KPK Jakarta, terima kasih.